Tenang, gue tahu kok tempatnya.
Ya elah, Pur.
Kagak jelas banget sih lu jadi orang.
Kecewanya sama si Ani.
Sembuhnya sama si Rika.
Lu kenapa sih?
Eh, emak mau ke mana?
Kagak enak tuh Bu Dewi.
Sih, enak kan juga kue bikinan Jamila.
Bisa dicoba lagi.
Emang begitu kan?
Gak mungkin pelanggan lu pada kabur.
Ti, suruh diem tuh, Mak.
Lu tuh encing lu suruh diam.
Mau pada ngapain lu berdua?
Udah bang, gak usah campur.
Ini si perempuan.
Urusan perempuan.
Gue bilang bubar, bubar.
Emak yang mulai, Be.
Lucu itu kalau lihat tukang ojek cupu.
Lagi galau CK CK CK cekakak.
Neng Rika udah nyampe.
Jemput sekarang ya.
Saya mau jemput Neng Rika dulu.
Kamu berani kan sendirian?
Dari mulai lo datang, persoalan sepele jadi makin ruwet.
Oke, saya balik bang sekarang.
Cing, jangan pergi, Cing.
Tuh, Babe yang minta.
Cing, pesenan kue kan banyak banget, Cing.
Ntar siapa yang bantuin Mila?
Tuh, Babe lu yang bantuin.
Gara gara kue buatan Tati, emak jadi berantem sama Poipah.
Kue pesenannya nggak jadi.
Pesan sama Jamila.

Wa.
Waalaikumsalam neng.

atau praing yok
M.
Udah.
Udah di jalan.
Tapi Aa teh nggak tahu ini di mananya, Neng.
Kayaknya kesasar.
Pur, lu kenapa sih?
Saya lagi sedih, Pok.
Emang Tisna ke mana?
Tenang, gue tahu kok tempatnya.
Ya elah, Pur.
Kagak jelas banget sih lu jadi orang.
Kecewanya sama si Ani.
Sembuhnya sama si Rika.
Apa?
Udah minta dijemput sama Pur.
Purno, kamu mah tega.
Cobain deh kue bikinan mama.
Yang, mau udah pulang?
Udah, abang tumben gak kelihatan capek.
Abang dari tadi di masjid.
Iya, terus lanjut tidur.
Ada apa?
Loh, ibu mau perginya bawa sendok penggorengan?
Ini bukan sendok penggorengan, tapi sodet penggorengan.
Ya tapi kan penggorengannya bener, Bu.
Memangnya Bapak mau pergi ke mana sih?
Loh, Bapak kan semalam udah bilang kita mau pergi ke rumahnya Pak Rizal.
Ibu kan sudah bilang sama bapak.
Ibu indak bisa.
Bunga juga indah bisa.
Si Bunga lagi dapet sakit perut.
Jadi tidak bisa Pak pergi sekarang.
Harusnya ibu ngasih tahunya sebelum bapak rapi begini.
Ya sudahlah, Bapak saja yang pergi.
Ibu sama Bunga titip salam aja ya.
Cie cie, bapak ganteng ya kalau pakai baju baru.
Kalau pakai baju baru.

tak apa pak
ya itu juga